Kenapa sih kalau aku nelpon mulanya enak, santai, tapi tahu-tahu kita berantem?
Kamu tuh yang cari gara-gara.
Iya, aku cari gara-garanya apa?
Disuruh mikir gak mau.
Siapa yang gak mau?
Berarti kamu belum mikir.
Tapi masih pedas.
Ya rasain aja sendiri. Kan tadi udah Mamah larang.
Itu artinya kamu gak serius.
Serius mau nikahin kamu.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Pakai mentega, pakai mesis, pakai keju, pakai selai.
Harga roti tawarnya berapa?
Harga mesisnya berapa?
Harga kejunya berapa?
Harga selainya berapa?
Kan kamu yang bilang sendiri.
Akang masih sakit, makannya bubur aja.
Makanya akang Nining masakin bubur aja.
Hmm.
Maksud Akang biar ada selingannya.
Udah gak usah rewel, kayak anak kecil aja.
Sayur lodeh, sayur kacang merah.
Yang kamu sebutin.
Semua kesukaan saya.
Tapi gak seenak masakan ibu aku.
Kalau masaknya sering.
Pasti nantinya jadi lebih enak.
Kamu jadi terlatih.
Lebih tahu takaran bumbunya yang pas itu segimana.
Kenapa kita jadi ngomongin soal masak?
Saya itu suka sama perempuan yang cantik.
Rajin sama pinter masak.
Biar cepet sembuh.
Biar bisa kerja lagi.
Kita punya rencana buat beli rumah.
Rencana Akang buat sewa rumah gimana?
Supaya kita punya tempat khusus buat produksi.
Biar bisa lebih banyak yang kerja.
Biar ada tempat yang lebih luas.
Buat jemur kicimpring.
Harus yang deket dari.
Rumah kita.
Kalau yang agak jauh gimana?
Akang udah lihat-lihat.
Nunggu kamu selesai ngajak ngomong.
Telepon orang yang kamu bayar.
Dik dik apa kabar?
Hari ini beres.
Hari ini beres.
Mudah-mudahan bukan omong kosong.
Berani-beraninya kamu nyuruh saya.
Barusan kamu nyuruh saya tenang.
Kamu udah sampai?
Malah udah masak.
Tadi Mas bawa oleh-oleh dari Sumedang.
Kiara makan tahunya boleh pakai cabai rawit juga nggak?
Nanti kamu kepedesan.
Cabai rawitnya yang kecil.
Ah, mama mau gitu ah.
Ya udah, coba aja kalau kamu gak mau dilarang.
Terus kamu udah mikir?
Mau kerja di mana?
Mau kerja apa?
Mau kerja di mana?
Mau kerja apa?
Kok belum tahu?
Katanya udah mikir.
Iya, tapi belum tahu.
Kamu kan udah ngelamar Imas.
Iya, aku tahu.
Gak usah dikasih tahu.
Aku yang ngelamar kamu.
Masa nggak tahu?
Bukan itu maksudnya.
Kamu serius nggak?
Ya serius lah.
Masa udah ngelamar nggak serius?
Kita kan punya perjanjian.
Sebelum nikah, kamu udah gak di pasar lagi.
Tapi kan aku masih punya waktu.
Iya, tapi kan harusnya kamu udah mikir dari sekarang.
Iya, mikirnya mah udah.
Tapi hasilnya belum ada.
Kenapa sih kalau aku nelpon mulanya enak, santai, tapi tahu-tahu kita berantem?
Kamu tuh yang cari gara-gara.
Iya, aku cari gara-garanya apa?
Disuruh mikir gak mau.
Siapa yang gak mau?
Berarti kamu belum mikir.
Tapi masih pedas.
Ya rasain aja sendiri.
Kan tadi udah Mama larang.
Itu artinya kamu gak serius.
Kok oh ya?
Benar, kamu sayang aku.
Kamu masih ragu?
Kamu udah aku lamar.
Keluarga kamu bilang iya.
Kenapa masih ragu?
Benar kamu sayang aku.
Kamu maunya demi apa?
Demi terwujudnya cita-cita saya.
Meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Untuk menuju ke sana, kita harus memperbesar kekuatan.
Memperbanyak personil, menambah jumlah tim.
Bukan seperti sekarang di mana kita hanya punya satu tim.
Dalam waktu dekat.
Kalau bisa besok, harus ada satu personil lagi supaya tim yang ada sekarang bisa dipecah menjadi dua.
Masing-masing dengan jumlah personil dua orang.
Tapi pemecahannya bisa dilakukan sekarang.
Meskipun tidak untung.
Kalian yang sekarang trio akan saya pecah menjadi duet dan solo.
Kamu yang paling senior menjadi rekan duet sekaligus mentor dari Deden yang paling junior.
Kamu jangan pelangap pelongo aja. Kamunya siap nggak?
Siap bersolo karir.
Bagus. Sekarang semuanya berangkat.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Tadi Kak Fadli ke sini.
Biasa, urusan kerudung.
Soal Kak Ubed sama Kak Junaidi yang udah gak ikutan lagi.
Sampai dia ada ide buat bisnis online.
Dia nawarin diri buat ngehandle bisnis online-nya.
Aku belum ngambil keputusan, ya atau enggak.
Terus yang dia omongin belok ke soal kue yang aku sediain.
Siapa yang buat, aku bisa bikin kue atau enggak.
Terus dia bilang dia suka perempuan yang cantik, soleha, rajin, sama pinter masak.
Terus masalahnya apa?
Kalau Kang Gobang pensiun, yang megang terminal siapa?
Aku maunya hubungan aku sama dia cuma bisnis aja.
Gak usah ada yang kayak gitu.
Tadi Kak Fadli ngomongnya cuma gitu aja kan?
Gak bilang suka kamu atau apa.
Mungkin sebetulnya Kak Fadli biasa aja, tapi kamunya kegeeran.
Atau mungkin malah kamunya yang suka sama dia.
Jangan ih, coba kamu pikirin lagi, kamu rasain lagi.
Selebihnya biar urusan saya.
Terima kasih buat laporannya.
Sekarang kalian mangkal di sini?
Itu yang namanya Fadli.
Yang Ubed bilang ngerebut Diza.